Dalam kejuaraan badminton sekaliber sirkuit nasional A bagi para atlet pemula.
Dukungan dari orang tua sangat penting.
Yel-yel, pelukan, hingga teriakan semangat ayah ibu seperti menjadi booster untuk mereka.
Namun tidak semua atlet usia belasan tahun ini mendapatkan keistimewaan seperti itu.
Vidya dan Vivian, dua bersaudara atlet asal PB Galaxy Medan, Sumatera Utara ini.
Masih duduk di bangku kelas 11 dan 9 di Sekolah Diponegoro Asahan.
Adik kakak ini berjuang di sirkuit nasional A Surabaya tanpa didampingi orang tua.
Kedua orang tua mereka di Kisaran, Asahan, Sumatera Utara.
Tak bisa menyemangati kedua putrinya di Sirnas A.
Karena harus bekerja.
Dan menjaga sang adik.
Adik kakak yang masuk 16 besar ini menjadikan panggilan video.
Sebagai pengobat rindu kepada keluarga.
Sekaligus pemompa semangat mereka di sela jeda pertandingan.
Ya udah juga ada kangen lah, ada kangen juga.
Ya, udah mulai terbiasa juga karena udah gede kan, udah mandiri, udah bisa sendiri.
Kalau dari pelatih sih biasanya agak memotivasi ya.
Biasanya kalian kan jauh dari kampung gitu.
Jadi udah jauh gini latihannya lebih semangat, banggain orang tua gitu.
Sang pelatih, Linja, menggantikan peran ayah bunda.
Selain sebagai mentor teknis,
Sang pelatih juga dijadikan sebagai tempat curhat sekaligus pemberi semangat.
Iya, memang benar.
Anak-anak ini mereka sering sharing juga tentang.
Di lapangan tentang latihan gitu kan.
Di luar lapangan juga mereka sering sharing kok gitu.
Mengenai kondisi mereka gitu.
Apalagi tadi kan Angel kan sempat mengalami cedera lutut ya. Mereka.
Dia sudah masuk ke babak kedua.
Sebenarnya tadi pas mau awal main tuh dia udah ngerasa sakit gitu.
Cuman saya bilang ya udahlah, namanya pertandingan kan gitu loh.
Sayang juga buat pengalaman lah gitu.
Nggak apa-apa, sakitnya ditahan dikit.
Tapi pengalamannya kan dapat nantinya.
Stefani yang ada di Asahan hanya bisa mendoakan mereka.
Dan mempercayakan anak mereka kepada pelatihnya.
Pelatihnya bisa seperti teman, orang tua.
Karena kan sering memantau.
Karena orang itu tinggal di mes kan.
Tinggal di mes, tetap selalu dipantau sama pelatih-pelatihnya.
BNI Sirnas A kali ini diadakan di kota Surabaya mulai 22 hingga 27 Mei 2019.
Sirnas ini adalah ajang pencarian bakat-bakat baru di dunia badminton.
Para atlet muda ini diharapkan bisa menjadi tulang punggung.
Bulu tangkis Indonesia.
Dan mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.